Sementara itu sejumlah warga kembali memprotes masuknya truk sampah asal DKI Jakarta ke tempat pembuangan sampah terpadu Bantar Gebang.
Namun kini penolakan dilakukan karena muatan sampah sudah melebihi kapasitas.
Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama pun geram dengan aksi penghadangan sepihak.
Penghadangan truk sampah asal DKI Jakarta dinilai Ahok tidak memiliki alasan yang logis.
Sebab tanah Bantar Gebang adalah milik pemerintah Provinsi DKI yang pengelolaannya dilakukan PT Gedong Tua Jaya.
Konflik antara Pemprov DKI dan pihak pengelola disinyalir terjadi karena pembangunan insenerator yang tak kunjung selesai dilakukan.
Saat ini, beberapa truk sampah asal DKI sudah dapat masuk untuk membuang sampah.
Namun, jika masih ditemukan penghadangan, Ahok akan bertindak tegas.
Kita lihat aja, kita udah lapor polisi. Kita yang gugat Anda yang melarang.
Ya kan Anda menghalangi kita kan menggugat.
Ini nggak bisa, negara nggak boleh kalah sama preman gitu loh.
Paling muter balik, habis muter balik, nyampe lokasi, laporan ke kepala seksi.
Langsung ditanggapi kepala seksi, laporan lagi ke Sudin.
Nah, nanti instruksi dari Sudin baru kita mengarah lagi ke Bantar Gebang.
Oh gitu. Nggak berani misalnya ngasih duit deh.
Bertindak sendiri gitu.
Enggak berani.
Tapi pernah nggak dikawal polisi gitu kalau dihadang?
Paling kawal-kawal biasa lah sama Brimob supaya kita lancar aja kebuang ke Bantar Gebang gitu.
Penolakan atas masuknya truk sampah asal DKI Jakarta terjadi karena kapasitas yang melebihi muatan.
Dan permintaan diaktifkannya beberapa TPST lain.
Rata-rata truk pengangkut sampah itu mengangkut 7.000 ton sampah dalam kondisi basah.
Sementara itu, dalam kondisi kering, satu truk sampah dapat mengangkut hingga 11 ton sampah.
Raff Raff Kaffi, Bekasi, Jawa Barat.